Jawa Tengah makin merah dari semula 8 daerah kini naik menjadi 13 daerah yang berstatus zona merah opsi mikro lockdown diterapkan.
Guna mengunci pergerakan kegiatan masyarakat. Apa yang terjadi sebenarnya, bagaimana langkah yang lebih cepat dan konkret?
Guna memutus mata rantai penyebaran COVID-19 sekaligus memastikan vaskes, alkes, dan nakes tidak tumbang.
Terhubung bersama kita lewat sambungan Zoom dari luar studio, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo. Assalamualaikum.
Terima kasih Pak Gub sudah menyempatkan waktu sore ini untuk berbincang dengan kita. Pak Gub, di informasi sebelumnya di Semarang saja kenaikan 700% sebelum Lebaran.
Sebenarnya Pak? Apa yang Anda lihat dengan situasi seperti ini? Celahnya di mana ini? Ya, saya harus luruskan dulu soal tabung oksigen yang kurang, mungkin itu rumah sakit baru dan pengelolanya baru.
Sampai dengan hari ini kita masih bisa memenuhi kebutuhan itu, bahkan kalau kita masih butuh tambahan, semuanya sudah siap.
Maka saya tidak akan memberikan satu informasi yang keliru agar tidak terjadi kepanikan.
Kalau sampelnya cuma satu kan nggak bisa merepresentasikan semua.
Bahwa terjadi peningkatan pasien, peningkatan kebutuhan alke.
Termasuk oksigen tadi tentu benar.
Tapi kita menyiapkan semuanya untuk bisa kita penuhi karena memang faktanya terjadi peningkatan yang cukup tinggi di beberapa tempat.
Khususnya mulai dari Kudus sekitarnya dan sekarang mulai melebar ke beberapa tempat yang tadi disebut ada 13 di kabupaten kota.
Maka kita siapkan sekarang penambahan-penambahan tempat tidur.
Mengekstensi jumlah tempat.
Tempat tidur di ICU, di isolasi, termasuk di isolasi terpusat.
Dan tentu saja ini berkorelasi langsung dengan penambahan SDM.
Maka kita bekerja sama dengan perguruan tinggi.
Dengan Menkes, ID, PPNI.
Kita semuanya mesti berikhtiar untuk bisa kondisi ini.
Oke, Pak Gubernur, gini.
Kan arahan Anda kan sudah jelas ya.
Artinya memang sidak juga sudah tidak terhitung kali begitu sejak pandemi ini Anda lakukan begitu.
Mungkin ya tidak, Pak.
Kalau kemudian kepala daerah yang memiliki zona merah ini tidak menjalankan arahan Anda itu secara optimal.
Sehingga ini memperburuk situasi.
Menjawab ini bagaimana, Pak?
Hampir semuanya melaksanakan dengan baik.
Bahwa mungkin kejadian seperti di Kudus bisa jadi.
Terjadi kepanikan pada saat itu.
Pada saat Kudus terjadi kepanikan, sebenarnya Kota Semarang sudah menyiapkan dukungan itu.
Dan terbukti yang masuk kota Semarang umpama, ternyata juga lebih banyak bukan orang Semarang.
Yang masuk di Solo umpama juga banyak orang yang tidak dari ber-KTP Solo ya.
Tapi ada Solo Raya.
Termasuk yang di Kabupaten Banyumas.
Ini titik-titik yang saya mendapatkan laporan langsung.
Dan wajar-wajar saja sebenarnya berganti.
Berpindah dan sebagainya.
Namun demikian, memang butuh bantuan bantuan pada daerah daerah tertentu.
Yang pada saat itu terjadi outbreak yang cukup besar.
Wabil khusus ini yang terjadi di Kudus.
Maka kenapa TNI, kemudian Polri, Pak Pangdam, Pak Kapolda sampai melakukan penebalan-penebalan di banyak titik.
Itu karena kita memang harus membantu mereka.
Inilah yang kita review sistemnya sepanjang mungkin.
Agar kemudian semua memang bersiap siap menghadapi situasi penambahan yang cukup eksponensial ini.
Pak Ganjar, distorsinya di mana sih Pak?
Kita buka bukaan saja.
Koordinasi dan komunikasi antara pemerintah pusat dengan daerah daerah soal penanganan pandemi.
Khususnya di zona zona yang memang dikatakan cukup beresiko.
Ini masih belum bagus begitu ya.
Sehingga kemudian ada hal hal yang tidak sinkron.

Menjawab ini bagaimana, Pak?
Di mana kemudian bisa diambil titik balik untuk mempermudah semua sistem dan kerja orang orang yang terlibat termasuk masyarakat itu sendiri?
Saya kok tidak melihat situasi segawat statement Anda ya.
Mana yang tidak sinkron.
Mungkin yang tidak sinkron itu ada beberapa kawasan saja yang kemarin muncul.
Dan itu diusulkan oleh beberapa bupati wali kota yang ada di kawasan itu.
Ketika satu kabupaten mengalami peningkatan.
Tentu kabupaten kota yang lain juga mesti siap-siap.
Pada saat kemudian dua kabupaten mulai mengalami peningkatan.
Tiga kabupaten mulai peningkatan.
Ini ada satu dua kabupaten yang masih stabil.
Mudah-mudahan sih tidak meningkat begitu.
Ketika kemudian tempat pariwisata ditutup, yang sini tidak nutup, tidak nutup.
Kemudian ketika kemudian di sini pemberlakuan katakan jam tutup.
Umpama jam tutup malam itu jam berapa, di sini tidak.
Ketika kemudian terjadi aglomerasi dan ada daerah yang sangat merah.
Kemudian kita tidak menjaga di perbatasan secara bersama-sama.
Nah, itu mungkin yang perlu dikoordinasikan.
Tapi saya belum melihat distorsi distorsi yang ada.
Yang ada adalah Jawa Tengah memang tidak sedang baik-baik saja.
Terjadi peningkatan dan kemudian kita mesti memanage itu.
Dan para pengelola, pemegang otoritas.
Memang harus membuat terobosan-terobosan.
Tidak bisa kemudian duduk manis dan menunggu saja, termasuk tadi isu oksigen.
Maka kemarin distributor kita datangi, tadi pabriknya.
Kadernya saya datangi karena kapasitasnya Jawa Tengah tidak terlalu banyak memang.
Maka dari Jawa Timur dan Jawa Barat, pabrik yang sama ini sudah siap suplai.
Nah, sekarang tinggal dari rumah sakit umpama, ya tinggal anu aja proaktif.
Ya, kalau kemarin lancar karena ya pasiennya segitu.
Terjadi peningkatan tinggi, ya manajemen saya.
Manajemen di rumah sakitnya tidak bisa seperti yang kemarin.
Mesti menyiapkan alternatifnya, kalau terjadi darurat apa yang mesti dilakukan.
Masuk kemudian ketika rumah sakit penuh umpama.
Ya kita siapkan aja tenda di depannya, terus kemudian konversi tempat tidur ya.
Yang semacam ini yang mesti dilakukan.
Ya ada beberapa kemudian kabupaten kota yang masih mengizinkan.
Boleh merayakan kegiatan ini itu, kemarin langsung kita tegaskan.
Pada saat rapat rutin setiap Senin saya bilang.
Bapak Ibu, ini tidak boleh ya. Kita bicara tidak boleh, tolong ditaati.
Yang seperti ini hanya terjadi di satu dua, relatif semuanya sih mengikuti.
Oke, artinya saya ingin meminjam statement Anda, Jawa Tengah sedang tidak baik-baik saja.
Sekarang trennya klaster keluarga ini semakin tinggi ya Pak.
Dan juga dugaan varian baru ini semakin menyebar.
Sehingga salah satu konsekuensinya adalah micro lockdown yang secara tegas Anda sampaikan belum lama.
Ini memastikan konsekuensi yang akan diterima dengan kebijakan ini seberapa siap begitu, Pak?
Bedanya apa dengan PPKM mikro yang dipertebal?
Barusan Presiden Jokowi juga menyampaikan hal yang sama begitu?
Begini, PPKM mikronya kan jalan ya. Ketika kemudian terjadi kasus.
Jadi kasus umpama seperti outbreak yang terjadi di Kudus.
Dan kemudian merembet ke Pati, ke Jepara, ada Demak ya.
Terus kemudian Gerobokan, geser lagi ke Semarang, geser lagi sekarang ke Kendal dan sebagainya.
Satu area ini penebalannya itu dilakukan penebalan tenaga.
Jadi tenaganya ditambah.
Panglima TNI, Kapolri, BNPB, Kemenkes, Kemdagri, semua perintahkan kepada kita semua untuk melakukan penebalan.
Penebalan itu dalam konteks SDM-nya, ya, tenaga yang bisa membantu itu.
Kalau konteks lockdown atau tidak, sebenarnya kita sudah lebih dulu melakukan.
Justru dengan instrumen PPKM Mikro, karena kita menggunakan mikrozonasi,
Maka sebenarnya begitu kita tahu di RT, di RW, di desa, kelurahan,
Kemudian terjadi satu outbreak.
Maka kunci saja di tempat itu.
Lockdown saja di tempat itu.
Maka sudah terbiasa kalau kemudian.
Sebelum terjadi ramai peningkatan di Kudus.
Pati sudah melakukan lebih dulu.
Beberapa di kota Semarang sudah melakukan.
Jadi yang ditutup itu adalah pada zona terkecil itu.
Sehingga zona lain itu masih bebas.
Ini saya baru pulang dari Kabupaten Pekalongan.
Dua desa yang saya datengin.
Ini bagus sekali.
Nggak ada satupun yang positif.
Artinya desa itu bagus sekali dikelola.
Jangan sampai kemudian nanti orang luar masuk.
Dan ini akan menimbulkan penyakit.
Atau menimbulkan penularan yang bertambah.
Maka terhadap daerah-daerah merah.
Udah kunci aja.
Kalau ada desa, satu desa.
Pun sekarang belum saya dengar satu desa dikunci semua.
Tapi beberapa RT dalam satu desa itu dikunci.
Nah, ini sebenarnya konteks.
Lockdown yang ada kita menggunakan lockdown mikro.
Artinya tadi Anda mengisyaratkan bahwa.
Instrumen SDM yang disiapkan ini.
Pengawasannya sudah semakin kuat begitu.
Kalau untuk nakes.
Ini Pak Ganjar juga jadi persoalan.
Karena banyak yang tumbang.
Vaskes pun juga banyak yang mungkin di beberapa daerah.
Begitu udah over kapasitas.
Ini di Jawa Tengah secara umum.
Seberapa bertahan kondisinya, Pak?
Ya, kemarin yang tumbang paling banyak.
Ada di Kabupaten Kudus.
tidak salah sekitar satu ratus empat puluh enam
Ya tentu itu naik, jumlahnya naik.
Terus kemudian ada yang sembuh.
Dari sejumlah itu.
Kemarin alhamdulillah laporan terakhir.
Semua sudah sembuh.
Dan sudah bekerja kembali.
Kita merujuk kepada pengalaman sebelumnya.
Ternyata para nakes memang sudah divaksin.
Vaksin ini cukup bisa melindungi.
Meskipun kemudian tidak melindungi secara keseluruhan.
Ketika ada serangan.
Tubuh kita masih kuat.
Yang konteks kedua adalah.
Ketika kemudian vaskesnya ini perlu ditambah.
Tadi bagus banget itu.
Maka memang yang tadi saya katakan.
Kita tambah tempat tidur.
ICU, untuk isolasi.
Termasuk pola mengkonversi.
Jadi yang non COVID dimasukkan untuk ke COVID.
Atau menambah tenda.
Dan mengubah manajemen yang ada di sana.
Termasuk tadi itu.
Kota Semarang menyiapkan rumah sakit.
Solo juga ada yang bantuan dari Kasat disiapkan.
Purwokerto atau Banyumas sekarang mengusulkan kepada kita.
Itu sebenarnya langkah-langkah antisipatif.
Yang mungkin di publik dilihat ini sebuah.
Tapi menurut saya.
Ini SOP yang benar.
Pasti CNN suka saya kasih istilah Jawa Tengah sedang tidak baik-baik saja.
Itu pasti Anda suka sekali.
Tapi ini sekaligus untuk menunjukkan bahwa.
Tidak boleh ada yang ditutup-tutupi berkaitan dengan data dan sebagainya.
Maka terakhir kemudian.
Pasti ada alkes ya.
Obat dan nakes.
Ini pertanyaan paling bagus.
Maka kami kerjasama dengan IDI.
Sekarang sudah masuk ke fakultas.
Ya sudah, kalau sudah.
Posisinya seperti ini.
Segera kemudian kita pengadaan.
Nah, yang lain dari mana?
Awal awal kejadian kami pinjemkan dari beberapa rumah sakit yang masih bisa menghandle.
Ternyata di beberapa rumah sakit bagus.
Ya kita pinjamkan dokternya untuk kita kirimkan.
Pada tempat-tempat yang memang membutuhkan.
Nanti penambahan ini juga akan bisa.
Membuat lebih repot lagi.
Masyarakat bagus, 5M-nya berjalan.
Itu akan sangat membantu kami dan para nakes.
Oke, Pak Gajah terakhir.
Anggaran paling penting, Pak.
Beberapa provinsi mengisyaratkan kalau anggarannya sudah habis gitu ya.
Kemarin Jawa Barat kalau saya tidak salah.
Dan DIY juga mengatakan itu.
Jawa Tengah bagaimana, Pak?
Enggak, masih bisa.
PAU sudah disampaikan oleh Bu Menteri Keuangan.
Agar kita gunakan gunakan saja.
Umpama kemarin Kudus itu masih.
Maka kita perintahkan, Kudus gunakan.
Waduh, Pak, sudah habis. Habis di mana?
Ya. Yang kedua, ini kan otonomi daerah.
Kalau otonomi daerah ya refocusing lagi.
Memang banyak mungkin.
Mungkin nih beberapa kepala daerah berpikir bahwa.
Anggaran sudah pakai untuk anu, Pak.
Oh iya, tapi kalau situasinya darurat.
Jadi jangan membuat sulit sendiri.
Ini kita sampaikan dalam diskusi yang cukup keras.
Jawa Tengah sampai hari ini masih aman.
Tapi pertanyaan Anda cukup bagus.
Maka kami membuatkan.
Menyiapkan beberapa langkah-langkah backup.
Jadi kalau dibilang sudah kolaps.
Kita masih bisa kok menghandle.
Oke, kita yakini itu bahwa kesiapan dari pemerintah.
Juga membuat masyarakat juga siap dengan apa pun kebijakan.
Termasuk juga cakupan vaksinasi yang terus digencarkan ya Pak Ganjar ya.
Singkat saja, Pak.
Ya, tentu saja.
Hari ini kita genjot karena vaksinnya banyak.
Dan Pak Menteri Kesehatan sudah bilang.
Dan sekarang kita mulai genjot itu.
Oke, komitmen itu yang dibutuhkan masyarakat.
Khususnya di Jawa Tengah.
Afirmasi positif itu supaya kemudian bisa membuat kondisi semakin terkendali.
Dan juga menekan penyebaran kasus COVID-19 khususnya di Jawa Tengah.
Terima kasih Pak Gubernur.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini.